Sekarang kita melakukan gerakan ini ya.
Mau apa kalian kemari?
Ada keperluan apa kalian datang kemari?
Kami datang sini buat tagih utang. Mana?
Tapi saat ini kami tidak punya uang.
Banyak alasan.
Pokoknya hari ini juga kalian harus membayar hutang-hutang kalian pada Tengku Tabang.
Dan sebagai jaminan, anak istrimu akan kami bawa buat utama.
Ayo.
Kabur.
Aku.
Umi.
Sini.
Abu. Dahlia. Tengku. Tengku. Tengku. Tengku. Tengku.
Mereka kami bawa sebagai jaminan.
Ya, mereka kami bawa sebagai jaminan agar si Hasan mau membayar hutangnya kepada Tuan Taba.
Bilang saja kalau perempuan ini ingin kau jadikan sebagai gundikmu.
Umi, aku mau pulang, Umi. Lepas.
Enak saja kamu mau pulang.
Kamu baru boleh pulang kalau orang tuamu sudah bisa melunasi utang-utang.
Heh, tempat ini lebih pantas sebagai tempat tidur kalian.
Kamu jangan bersedih terus.
Lebih baik kita berdoa supaya tidak terjadi apa-apa sama Abu dan kakak kamu.
Kamu nggak apa-apa, nak?
Aku baik-baik saja, Bu.
Kamu kenapa ke sini?
Abu datang untuk minta maaf padamu, nak.
Kamu harus menerima penderitaan ini.
Abu jangan bicara seperti itu.
Aku rela berkorban buat kamu.
Abu senang melihat kamu tersenyum.
Karena membuat kamu terlihat lebih cantik, sayang.
Dan berkumpul bersama kalian semua.
Dasar orang miskin tidak tahu diri.
Kalian pikir dengan menangis saya akan membebaskan hutang-hutang kalian?
Tolong Teguh Sabah.
Abu saya meninggal, Teungku Saba.
Itu bukan urusan saya.
Ayo.
Abu.
Sekarang petik semua buah coklat yang ada di kebun ini.
Terus bawa ke gudang.
Ayo kerja yang benar.
Aku mau nemuin ibu dan Dahlia dulu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku takut. Jangan bawa anakku. Kalian. Kalian. Kalian.
Jangan bawa anakku.
Jangan, aku jangan lepaskan.
Oh, di sini kamu rupanya.